Timnas Indonesia mengalami kenaikan dua peringkat dalam ranking FIFA terbaru yang dirilis pada Kamis.
Dalam update ranking FIFA tersebut, Timnas Indonesia kini menempati peringkat ke-145 dengan total poin 1069,82 poin.
Hasil itu didapat skuad Garuda usai dua kali menumbangkan Brunei Darussalam dengan agregat 12-0 dalam playoff kualifikasi Piala Dunia 2026 yang juga menjadi kualifikasi Piala Asia 2026.
Di kawasan Asia, Indonesia menempati peringkat ke-27.
Dua tim terdekat Indonesia adalah Filipina dan Turkmenistan yang berada di atasnya.
Lalu Hong Kong dan Taiwan yang menempel tim Merah Putih.
Sementara untuk regional ASEAN, Indonesia berada di posisi kelima di bawah Vietnam, Thailand, Malaysia, dan Filipina.